Tapi belum ada tanda-tanda Allah akan mengabulkan doaku.
Allah tidak akan menyalahi janjinya.
Pasti akan dikabulkan.
Dengan tiga cara.
Jika doa itu baik untuk hari ini.
Dan baik untuk hari esok.
Maka Allah akan mengabulkan.
Anaknya langsung.

Gadis itu untuk siluman.
Kelelawar bermata merah. Benar, Paman.
Bisa membahayakan rakyat.
Prajurit, bawa dia ke penjara.
Tidak, jangan. Raka, aku mohon jangan lakukan itu.
Terluka parah. Jadi aku mohon izinkanlah dia.
tidak perlu kamu membungkuk seperti itu
Tapi aku mohon, apakah kalian tidak ingin memberikan kesempatan?
Kepadanya agar dia mendapatkan pertolongan. Baiklah. Aku Putri.
Prabu Siliwangi.
Aku akan menjadi.
Sebagai jaminan, dia tidak akan lari dari sini.
eh prajuritmu dia bukan malam peracurit
Seguru, kenapa mereka lama sekali? Apa yang terjadi di luar sana? Kenapa putriku tak kunjung
Datang. Nimas, Yudakara tertangkap dan rakyat Pajajaran menuntut untuk dihukum mati.
Dan putramu Raden Walangsungsang sedang mendamaikan mereka. Kalau saja wajahku tidak
Berubah seperti ini, aku pasti bisa menemui putriku sekarang. Aku sangat tersiksa dengan keadaan.
Seperti ini. Bersabarlah, Nimas. Innallaha.
Sabirin. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang bersabar. Barangkali Allah.
Sedang mengajarkan kamu tentang kesabaran dengan ujian ini, Nimas.
Apakah bisa wajahku berubah seperti semula?
Bisa, Nyimas. Tidak ada hal yang tidak mungkin bagi Allah.
Sebaiknya Nyimas berprasangkalah dan terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat.
Allah sudah berjanji di dalam Al-Quran surat Al-Mu'min ayat 60. Ud'uni astajib lakum.
Berdoalah kepadaku, niscaya aku akan mengabulkan. Tapi Syekh Guru, aku sudah berdoa tiada henti.
Tapi belum ada tanda-tanda Allah akan mengabulkan doaku. Astagfirullahaladzim. Istighfar nih, Mas.
Allah tidak akan menyalahi janjinya. Setiap doa pasti akan dikabulkan dengan tiga cara. Yang pertama, jika
Doa itu baik untuk hari ini dan baik untuk hari esok, maka Allah akan mengabulkannya langsung.
Yang kedua, jika doa itu tidak baik hari ini dan baik untuk hari esok, maka Allah menunda mengabulkannya, Mas.
Lalu yang ketiga, jika doa itu tidak baik untuk hari ini dan tidak baik untuk hari esok, maka Allah
Akan menggantinya dengan yang lain. Baiklah, Syekh Guru. Aku akan berusaha untuk bersabar.
Apa yang kau lakukan, Mahesa?
Kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Mahesa benar-benar sudah gelap mata.
Ia menukar jiwanya menjadi siluman.
Ternyata tuan kita adalah siluman.
Iya. Kita harus patuh padanya.
Kalau tidak, kita bisa dihabisi.
Mahesa, kau melakukan persembahan para gadis.
Hanya untuk mendapatkan ilmu siluman seperti
Kau tidak usah peduli.
Apa yang aku lakukan?
Sekarang yang terpenting adalah.
Serahkan ajian empat pasir itu.
Kalau kau ingin selamat.
kalau kau takut menghadapiku

kecuali allah swt
Kalau.
Allah Subhanahu wa.